Dan berikut data terkini persebaran corona di Indonesia.
Kita lihat bersama hingga Selasa 1 September 2020 terjadi penambahan kasus baru positif COVID-19 di Indonesia.
Sebanyak 2.775 orang, sehingga secara keseluruhan menjadi 177.571 orang.
Sementara 128.057 lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 7.505 orang.
Kemudian untuk persentase kesembuhan pasien COVID-19 secara nasional.
Kini mencapai 72,1%, sedangkan persentase kematian 4,2%.
Berdasarkan informasi dari Satgas Penanganan COVID-19 untuk penambahan kasus positif baru secara nasional.
Pada 1 September kemarin, DKI Jakarta menjadi penyumbang terbanyak dengan 901 kasus.
Sehingga total kumulatif kasus positif di Jakarta adalah 45.
Selanjutnya ada Jawa Timur dengan 350 kasus dan total kumulatifnya menjadi 33.893 kasus.
Lalu di peringkat ketiga Jawa Barat dengan penambahan 215 kasus baru.
Dengan total kumulatifnya mencapai 11.278 kasus.
Namun secara nasional jumlah kasus positif COVID-19 terbanyak per 1 September.
Jakarta dan Jawa Timur berada di posisi pertama dan kedua.
Sementara di posisi ketiga.
Ditempati Jawa Tengah dengan 14.164 kasus.